Menurut dosen Teknik Geofisika Institut Teknik 10 November Surabaya, Amin Widodo,
Gempa bumi magnitudo 6,3 di perairan Situbondo, Jawa Timur pada Kamis dini hari tadi.
Merupakan efek patahan aktif yang terdapat di Selat Madura.
Gempa di Situbondo pun dapat dikategorikan sama dengan gempa yang melanda Palu pada akhir September lalu.
Karena banyaknya patahan aktif yang tersebar di Pulau Jawa.
Kota Surabaya pun menjadi salah satu kota yang rentan terkena gempa besar.
Jika patahan tersebut bergerak kembali. Ada di mulai dari mana tadi? Di Indonesia itu ada dua sumber gempa. Sumber gempa itu bisa terjadi karena tumbukan lempeng, yang kedua bisa terjadi karena patahan aktif. Sumber gempa gempa megatrust itu ada di tumbukan lempeng, ada di selatan Jawa itu. Tapi kalau patahan aktif.
Itu ada di Jawa, ada di Palu kemarin itu termasuk patahan aktif, termasuk ada di Lombok. Nah, termasuk yang terjadi di semalam itu di laut sekitar Sumenep itu tadi, di Selat Madura.